Seberapa optimistis Indonesia dalam melakukan pengembangan vaksin COVID-19?
Bergabung bersama kami ada Profesor Dr. Kusnandi Rusmil, Ketua Tim Uji Coba Vaksin COVID-19 FK Unpad.
Prof Kus, selamat malam.
Prof, ini kabar baik sebetulnya untuk kita semua, tapi kabar baik apa lagi yang ditemukan oleh tim peneliti dalam pengembangan vaksin COVID-19 di Indonesia, termasuk juga uji klinis vaksin ini?
Prof, sejauh ini seperti apa?
Prof? Bahwa tadi kebetulan saya ke Jakarta dipanggil ya sama Pak Jokowi bahwa beliau tuh akan mensupport total agar vaksin itu cepat selesai ya, dan untuk diberikan kepada orang Indonesia ya sebagian besar.
Nanti akan disuntikan kepada.
Orang-orang berumur antara 18 sampai 59 tahun semua.
Tapi sekarang yang berumur antara 18 sampai 59, karena yang kurang daripada 18 atau lebih dari 59 kita belum siap vaksinnya.
Tapi semuanya akan dibiayai oleh pemerintah dan pemerintah akan sudah siap.
Tadi saya baru pulang dari Jakarta membicarakan itu rapat kabinet.
Oke, ini akan dilakukan uji klinis vaksin fase ketiga Agustus.
ini adalah uji klinis vaksin dua ribu dua puluh ya prof
Dari 1.600 sukarelawan tersebut.
Nah, ketika masuk ke Indonesia, vaksin asal Tiongkok, Corona Sinovac ini kemudian dikembangkan, diteliti lagi oleh rekan-rekan di Indonesia.
Dalam pengembangannya penelitian di Indonesia, apa yang ditemukan, tantangannya apa yang ditemukan, Prof?
Oh, sekarang kita belum mulai karena saya menunggu izin dari komite etik.
Jadi kalau begitu komite etik baru rapat hari Kamis ini.
Begitu ada izin, saya rencananya awal Agustus kita mulai.
Itu mulai disuntikan kepada manusia, tapi produknya vaksin ini sudah masuk ke Indonesia.
Artinya sudah dilakukan penelitian, Prof? Lebih lanjut lagi?
Belum, saya belum mulai neliti.
Ini kan kalau kita begini ya, kalau bikin vaksin itu ada tahapan-tahapannya.
Tahapan pertama itu adalah praklinis.
Praklinis itu kita mencari apa itu sumber vaksinnya.
Sudah ada sumber antigennya, itu ketemu kita uji secara fisika dan kimia.
Nah, uji sertifikasinya itu harus stabil.
Kalau vaksin ini sudah stabil, baru masuk fase 1 namanya.
Fase 1 itu dilakukan pada orang dewasa 50 orang.
Orang itu harus aman.
Selain aman, dia juga harus mempunyai zat yang anti terhadap virus ini.
Nah, pada fase 1 memang aman dan ada zat antinya.
Tapi cuma untuk 50 orang.
Kemudian baru masuk fase 2.
Fase 2 itu dengan jumlah sampel subjek 400 orang.
Nah, selama 400 orang ini itu juga dilihat keamanannya dan efektivitasnya.
Yang 400-nya itu semuanya aman.
Dan juga efektif membuat antibodi terhadap penyakit.
Nah, kalau itu udah.
Udah fase 1, fase 2 berhasil kayak begini.
Publish di jurnal internasional.
Dan semua universitas baca bahwa ini bagus.
Baru boleh masuk fase 3.
Nah, fase 3 sifatnya itu harus multi center.
Kalau fase 1, fase 2 itu bisa satu center.
Nah, center fase 3 selain di Indonesia.
Sama Indonesia jadi 4.
Jadi yang melaksanakan uji center vaksin Sinovac ini.
Sekarang ada 4 center di dunia.
Hasilnya harus sama bagus.
Hasilnya di India sama di.
Bangladesh.
Sama di Afrika.
Sama di Amerika Latin.
Barulah vaksin ini bisa dijual.
Ketika sampel itu datang ke Indonesia.
Ketika Tiongkok meminta bantuan.
Atau kita bekerja sama dengan Tiongkok untuk melakukan uji klinis fase ketiga.
Apakah Indonesia itu meminta untuk menjadi sukarelawan?
Atau justru Tiongkok yang memilih?
Karena Indonesia, kemudian Brazil dan juga India.
Termasuk negara-negara yang.
Laju penyebaran COVID-19-nya cukup tinggi.
Justru oleh karena kita tinggi.
Kerjasama dengan China.
Jadi saya nggak ada hubungannya dengan China.
Saya dapat order dari Bio Farma, tolong uji klinik vaksin ini gitu loh.
Jadi saya nggak pernah hubungan sama orang luar.
Saya hanya hubungan dengan Bio Farma.
Ini kan nantinya ada 1.620 sukarelawan.
Nah, ini tim peneliti bagaimana kemudian memilih sampelnya?
Kriterianya seperti apa?
Apakah memang harus pernah terpapar COVID-19?
Atau seperti apa, Prof?
Jadi yang 1.600 itu.
Sekarang belum ada orangnya.
Oke, belum ada.
Karena kan kita belum ada izin klinis.
Begitu ada ujian klinis.
Nanti kita berikan ini.
Syarat-syarat jadi sukarelawan gitu ya.
Nah, ketika memutuskan nanti akan memutuskan, apakah ada kriterianya, Prof?
Atau memang random sampling saja?
Nggak di random sampling.
Itu dipilih benar.
Jadi orang-orang yang calon subjek itu udah dikasih brosur.
Siapa yang mau ikut mangga gitu ya.
Diperiksa dulu apakah dia udah kontak dengan.
Penyakit COVID.
Kalau sudah, nggak boleh ikut.
Ya, kemudian kalau dia ada punya sakit,
Sakit jantung atau asma berat.
Atau yang lain-lainnya gitu ya.
Itu juga nggak boleh.
Jadi yang ikut harus benar-benar sehat.
Jadi nggak ada yang sakit.
Jadi benar-benar sehat.
Jadi orang yang ikut itu benar-benar sehat.
Prof, di pertengahan tahun ini kan kita baru menerima.
Akan melakukan uji klinis.
Titik cerah dari vaksin ini akan diproduksi massal.
Akan segera, Prof?
Atau mungkin masih dalam waktu yang cukup lama?
Saya uji klinisnya itu selama 6 bulan.
Jadi selesainya itu Januari.
Tapi oleh karena ini pandemi.
Kita diperlukan cukup ini.
Jadi tadi saya kebetulan ikut rapat kabinet.
Panggil sama Pak Jokowi.
Bahwa ini udah dipersiapkan begitu sampai Januari itu bagus.
Vaksin sudah tersedia gitu loh dari Bio Farma.
Jadi begitu hasil uji klinis yang dari Unpad itu bagus.
Kita langsung, pemerintah langsung operasional.
Di seluruh Indonesia.
Artinya semua berjalan beriringan begitu ya, Prof?
Kita dulu yang jalan sampai selesai.
Kalau kita selesai bagus baru.
Itu.
Artinya produksinya langsung cepat.
Jadi 2021 kita harusnya bisa menerima.
Sudah ada informasi mengenai vaksin untuk COVID-19 di Indonesia?
Jadi dikatakan bahwa kita akan membuat 160 juta dosis.
Karena sekarang itu ada di 7 provinsi yang tinggi penularannya.
Jadi yang akan dapat itu di 7 provinsi dulu.
Kalau seandainya selesai nanti pada bulan Januari.
Jadi yang dibikin itu 170 dosis.
Moga-moga itu masih bisa dipakai untuk yang lainnya.
Tapi nanti akhirnya semuanya harus divaksin.
Jadi bukan 7 provinsi aja.
Semuanya harus dipakai.
Tapi ada prioritasnya dulu begitu ya, Prof.
Yang tinggi penularannya.
Prof Kusnandi Rusmil, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Sudah bincang-bincang bersama kami mengenai uji klinis vaksin COVID-19.
Tetap sehat, Prof.